Orang ditemukan tewas tertimbun tumpukan pakaian di dalam sebuah bangunan di Jalan Ratu Zaleha, Samping Langkar Muhajirin, Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Jumat malam. Korban merupakan satu keluarga yang bekerja sekaligus menjaga gudang toko pakaian. Mereka adalah Ahmad Saubari, istrinya Siti Hadijah, dan sang anak yang berusia 6 tahun. Penemuan ini berawal saat salah seorang anak pemilik gudang bingung karena sudah beberapa hari toko tak buka. Bersama warga sekitar,
Mencoba masuk dan mendapati ketiganya sudah tak bernyawa.
Polisi menyebut berdasarkan keterangan warga, kemungkinan ketiga korban sudah 2 hari meninggal dunia.
Sementara hasil penyelidikan tak ditemukan unsur kekerasan atau dugaan tindak pidana pencurian.
Untuk memudahkan pemeriksaan, jasad ketiga korban dibawa ke RSUD Ulin Banjarmasin.
Untuk hasil visum semalam sudah keluar, jadi.
1 malam tadi sudah keluar.
Bahwa tidak ada tanda-tanda kekerasan ataupun tanda dari benda tumpul ataupun benda tajam.
Kalau untuk otopsi, mungkin otopsi yang kita tidak lakukan karena dari pihak keluarga tidak berkenan untuk dilakukan otopsi.
Sabtu siang, jenazah korban langsung dimakamkan di pemakaman umum Banjarbaru.
Keluarga korban pasrah dengan kejadian tragis yang menimpa keluarga mereka tersebut.
Muhammad Risanta, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.